Penting dalam tradisi masyarakat Betawi yang disebut nyorog. Nyorog adalah tradisi.
Mengantarkan makanan dari anak kepada orang tua.
Setiap menjelang bulan puasa dan Lebaran. Ikan gabus tidak.
Digoreng atau dibakar dalam olahan ini, melainkan.
Direbus bersama bumbu-bumbu yang telah disiapkan di.
Dalam kuali. Salah satu tempat yang membudidayakan
Ikan gabus untuk diolah.
Menjadi bahan pangan ada di Desa Pasir Gaok, Kecamatan Rancabungur, Kabupaten.
Inilah yang menyebabkan ikan dengan nama latin Channa triata ini dijuluki snakehead.
Atau ikan berkepala ular. Kegiatan di pagi hari di kolam ikan gabus ini diawali dengan pemberian pakan.
Dalam satu bulan,
Tempat ini bisa menghasilkan
Kg ikan gabus siap konsumsi.
Harga jual ikan gabus.
Berkisar 70 sampai 90 ribu rupiah per kilogram.
Ikan gabus ini selain dalam tanda kutip pemalu ya.
Kalau udah kita udah suka kabur aja.
Ikan gabus ini juga
Lebih suka dalam tanda kutip nyemil.
Jadi makannya tuh bisa dikatakan.
Kata bapaknya tuh nggak banyak.
Tapi makannya cukup rutin.
Biasanya di pagi, terus kemudian menjelang siang.
Sore makan, terus malam hari juga makan.
Dalam skala nasional,
Produksi ikan gabus meningkat dari tahun ke tahun.
Data Kementerian Kelautan dan Perikanan mencatat,
Pada 2015, produksi gabus mencapai 6.400 ton.
Jumlah ini berlipat ganda menjadi 21 ribu ton pada
Percobaan pertama.
Ini ada yang pernah kayak gini, Pak?
baru saya kayaknya yang berhasil
Nah, ini ikan yang perempuannya, yang betinanya.
Akan kita satukan dengan yang jantan.
Ayo kita rilis ke kandang berikutnya.
Teknik pemijahan merupakan proses perkawinan yang terjadi.
Antara indukan jantan.
Dan terjadi di luar tubuh ikan atau eksternal.
Ikan gabus di tempat ini dikawinkan dengan cara alami.
Yakni ditempatkan dalam satu kolam yang sama. Tapi ini bagus loh.
Dengan perbandingan satu jantan untuk satu betina.
Kira-kira seminggu lah kita lihat.
Seminggu kita lihat nanti telurnya akan ngapung di enceng gondok ini.
Proses pemijahan biasa memakan waktu 2 hingga 3 hari.
Dan satu pasang ikan gabus dapat menghasilkan
Ribu telur.
Waktu atau cuaca terbaik untuk mengawinkan ikan gabus adalah saat musim hujan.
Pemijahan yang sukses ditandai dengan induk jantan.
Yang bergerak mendekat dan mengelilingi induk betina.
Namun, bila peminjahan berpotensi gagal,
Biasanya kedua ikan akan saling menjauh, bahkan saling serang.

Akan menjadi larva dalam waktu sekitar.

Kalau gabus dewasa mengkonsumsi makanan berupa pelet,
Larva hanya mengkonsumsi cacing sutra.
Setelah 2 minggu ya Pak, kurang lebih ya.
Telurnya bakal jadi larva ya.
Lalu dikasih makannya pakai cacing.
Belum bisa makan yang pelet tadi ya? Belum.

Yang sangat diperlukan oleh benih ikan untuk dapat tumbuh menjadi bibit ikan.

Selain bibit dan larva gabus,
Tempat ini juga menjual ikan gabus berukuran sedang.
Berusia 3 sampai 5 bulan.
Dan sekarang waktunya panen.
Bibitnya dibagi dua, ada yang dijual bibitnya silakan mau dibesarkan, ada yang dijual.
Bibitnya bibit yang tanggung nih.
Atau yang remajanya. Dan kita akan panen yang itu. Ayo panen, panen. Lah, kabur. Saya tidak gigit kok. Saat masih anakan,
Ikan gabus hidup berkoloni dan ketika mulai besar, di
Ikan gabus ini bersifat soliter.
Atau hidup sendiri-sendiri.
tidak diserang pilihan ini water
Di alam liar.
Jangan lupa bersihkan lumut atau kotoran.
Pelet di dasar kolam.
Agar kadar amonia di dalam kolam tidak tinggi.
Kadar amonia tinggi berbahaya bagi ikan gabus.
Selain itu, lumut juga berpotensi membuat ikan terjangkit penyakit jamur.
Ini kalau yang tadi untuk yang ukuran remaja lah ya.
Nah, ini untuk yang dewasanya untuk siap konsumsi.
Ada ikan yang belum terlalu besar.
Ada juga yang dijual dengan ukuran siap konsumsi.
Ketika panen, periksa juga apakah ikan dalam kondisi baik.
Atau membutuhkan perawatan lebih lanjut.
Kalau ciri-ciri yang sehat itu gimana aja, Rifan?
Jadi terlihat dari jumlah kelihatan lendirnya ya.
Jadi ini kan kelihatan anjingannya.
Lengket-lengket ini artinya dia cukup sehat.
Karena proteinnya terjaga.
Kemudian dari segi visual tubuhnya.
Ini tidak terlihat ada luka-luka.
Artinya mungkin di sini potensi kanibalnya sedikit.
Dalam sebulan, pemilik usaha budidaya ikan gabus.
Bisa mengantongi belasan sampai puluhan juta rupiah.
Tergantung jumlah pesanan.
Namun tak semua hal berjalan mulus sesuai rencana.
Menjaga kualitas ikan sampai ke tangan pelanggan.
Harus menjadi prioritas.
Ikan dikemas dalam plastik dengan kadar oksigen.
Dan jangan dikemas dalam jumlah terlalu banyak.
Agar ikan tidak mati selama proses pengiriman.
Selain dibikin goreng.
Atau dimasak dengan gabus pucung.
Nah, ini bisa juga jadi empek-empek.
Biasanya kan pempek fem dengan ikan tenggiri ya Pak ya?
Ya, ganteng ini.
Ini ikan gabus.
Seperti apa rasanya?
Selain rasa yang lezat dan menghasilkan rupiah yang menjanjikan setiap bulan,
Ikan gabus juga memiliki manfaat lain.
Salah satunya mempercepat proses penyembuhan.
Luka pasca operasi.